Kilang minyak PT Pertamina RU 6 Balongan, Kabupaten Indramayu, Jawa Barat terbakar pada Senin dini hari.
Kobaran api terlihat membumbung tinggi dan terpantau dari jarak jauh hingga menyebabkan langit di Indramayu merah menyala.
Kilang minyak PT Pertamina RU 6 Balongan yang berlokasi di Kabupaten Indramayu, Jawa Barat terbakar pada pukul 1 dini hari.
Api yang melalap terlihat hingga sejauh 5 km.
Sempat terdengar bunyi ledakan keras yang membuat warga berhamburan melarikan diri.
Mengutip dari laman Pertamina Kilang 6 Balongan, kegiatan bisnis utamanya adalah mengolah minyak mentah dari duri dan minas menjadi produk BBM, non-BBM, dan petrokimia.
Kilang minyak yang mulai beroperasi sejak 1994 ini berada di Sukareja, Kabupaten Indramayu atau berjarak sekitar 200 km arah timur Jakarta.
Belum diketahui penyebab.
Kebakaran kilang minyak dengan kapasitas 125 ribu barel perharinya.
Saat kebakaran terjadi, wilayah Indramayu Tengah mengalami hujan deras.

Terdengar gede nggak Pak waktu itu Pak?
Pemirsa, kilang minyak PT Pertamina RU 6 Balongan, Kabupaten Indramayu, Jawa Barat terbakar Senin dini hari tadi.
Kobaran api terlihat membumbung tinggi dan juga terpantau dari jarak jauh yang menyebabkan langit Indramayu merah menyala.
Dan saat ini pemirsa kami sudah terhubung bersama dengan rekan kami Jerry Komara, jurnalis Transmedia.
Bagaimana kondisi di sana saat ini, Jerry?
Dan adakah korban akibat terbakarnya?
Kilang Pertamina ini?
Baik, dapat kami laporkan Bram sama Lia.
Untuk saat ini saya masih di Rumah Sakit Indramayu.
Di mana beberapa korban sempat dilarikan ke Rumah Sakit Indramayu.
Sejauh ini korban yang baru terdata di RSUD Indramayu berdasarkan data dari bagian keamanan di depan ini.
Sedikitnya ada 6 orang yang mengalami luka.
Mengalami luka-luka akibat dampak dari ledakan Pertamina tersebut.
Dan beberapa korban lainnya juga.
Tadi saya sempat ke rumah sakit Bumi Patra.
Setidaknya ada 4 korban juga yang mengalami luka dari warga sekitar.
Mereka mengalami luka akibat ledakan kuat dan ambruknya bagian atap yang mengenai mereka.
Karena adanya sebelum ledakan adanya getaran kuat yang terjadi.
Sementara untuk hingga saat ini.
Kobaran api masih terlihat dari kejauhan.
Kondisi api ini cukup besar.
Sehingga dari jarak radius 1 km.
Api masih terlihat.
Bahkan asap masih membumbung tinggi.
Seperti saya juga saat ini berada di Rumah Sakit Indramayu.
Sekitar 5 km dari lokasi kejadian.
Asap terlihat dari rumah sakit sini.
Jerry, kalau bisa Anda gambarkan sebenarnya.
Seberapa jauh jarak kilang ini dari kemudian pusat kota ataupun objek-objek vital yang ada di Indramayu? Dan
Dan bagaimana kondisi
Apakah memang sudah ada evakuasi?
Dan apakah ada titik pengungsian begitu bagi warga di sana?
Untuk lokasi dari kota Indramayu sendiri ini.
Jaraknya sekitar 6 sampai 10 km dari lokasi kejadian, Bram.
Untuk beberapa korban ada di beberapa rumah sakit.
Namun kami masih belum mendapatkan berapa jumlah korban yang terdampak dari ledakan tersebut.
Sementara itu dapat kami informasikan juga.
Barusan kami dapat mendapatkan informasi.
Beberapa warga memang diungsikan ke kantor Bupati Indramayu.
Ini dijadikan tempat pengungsian sementara terhadap para korban masyarakat sekitar yang terdampak dari ledakan tersebut. Bram.
Jerry, bisa Anda gambarkan bagaimana saat ini upaya untuk mengatasi kebakaran ini yang telah dilakukan?
Untuk saat ini saya melihat tadi beberapa kendaraan pemadam kebakaran dan petugas dari Pertamina serta beberapa pihak terkait.
Masih fokus menangani kebakaran yang masih terjadi hingga saat ini.
Dan pihak Pertamina pun kami masih belum dapat mendapatkan konfirmasi dari pihak Pertamina, mungkin karena saat ini mereka sedang fokus dalam penanganan kebakaran tersebut.
Dan beberapa untuk menghindari hal-hal yang tidak diinginkan.
Beberapa petugas kepolisian juga melakukan penjagaan di sejumlah akses jalan masuk ke wilayah Kilang Balongan ini, Bram.
Karena beberapa kendaraan yang melintas ini disekat petugas.
Untuk dialihkan ke jalur lain untuk menghindari hal yang tak diinginkan.
Dan kita akan melanjutkan.
Ini mengenai korban, Jerry.
Dapatkah Anda gambarkan korban-korban ini adalah warga sekitar atau ada petugas begitu?
Tadi saya sempat melihat dari bailik RSUD di instalasi gawat darurat.
Memang ada beberapa korban yang masih ditangani kami.
Tidak bisa.
Belum diizinkan untuk masuk mengambil gambar.
Tapi saya sempat lihat ada beberapa korban tampaknya mengalami luka bakar.
Mereka ini rata rata pengguna jalan yang sedang melintas saat ledakan tersebut terjadi.
Di antaranya ada beberapa luka bakar di bagian kaki, kepala, dan tangan.
Baik, kami tunggu informasi selanjutnya dan juga bagaimana penanganan dari kebakaran ini.
Untuk itu selamat bertugas kembali.
Dan tetap jaga keselamatan.